Dan untuk mencoba melepas penat, saya berkunjung ke salah satu tujuan wisata yang sering dikunjungi oleh warga Lampung beserta keluarganya.
Jadi tadi sudah disampaikan Pak Cu, waktu tahun 2019 kita itu 166 ribu kendaraan pada saat hari itu pada puncak.
Nah itu paling gue bisa main berapa tahun sih. Wah, iya.